Ini emang gak mudah sih, Sel ya.
Karena emang udah mengakar sama semua anak IPA dan IPS.
Makanya aku butuh bantuan kamu, Sel.
Kita pasti bisa membuat sekolah jauh lebih keren dan asik.
Kalau kita berhasil.
Kamu bersedia nggak?
Kalau ada manusia nanya.
Itu di Jawa.
Lu udah diajarin ngomong kan?
Di zaman maju seperti sekarang.
Di mana teknologi udah maju.
Mau damai apa enggak?
Biarin mereka duluan yang minta maaf.
karena mereka udah
Udah bikin Nadif celaka.
Yang pertama bikin kesalahan.
Dia yang harus minta maaf.
Kalaupun mereka minta maaf,
Tapi jangan segampang itu.
Lo maafin mereka.
Ya, minimal kita kasih syarat lah.
Biar mereka sedikit kapok.
Biar nggak berani lagi tuh.
Nadif juga punya alasan sendiri.
Kenapa dia bisa nyerang Aldino?
Dan lo juga pasti tahu alasannya kenapa.
Farel, lo tuh bisa kan gak usah.
Pakai emosi.
Gini ya, gue minta kita semua di sini bisa bersikap dewasa satu sama lain. Ya.
Gak selalu harus adu jotos kan dan juga pakai emosi untuk nyelesain masalah kita.
Jadi gue minta untuk malam ini ya, untuk lo Nadif, dan juga lo Al, tunjukin sikap dewasa kalian.
Saya benar-benar minta maaf atas perbuatan anak saya, Bu Melda.
Tapi saya benar-benar tidak bisa memaksakan. Kalau sudah berurusan dengan perasaan.
Saya tidak mau tahu caranya, Pak Roy.
Saya mau Pak Roy suruh anak Pak Roy untuk suka kembali dengan anak saya, Arin.
Apa Pak Roy lupa? Semua yang Pak Roy dapat ini, semua dari suami saya.
Semua yang suami saya berikan, saya ambil lagi.
Saya tahu, Bu, apa yang sudah Bu Melda dan Bapak lakukan untuk kehidupan saya.
Berarti kamu tahu kan kamu harus melakukan apa? Yang aku takutkan akhirnya terjadi. Keluarga Arin pasti akan menggunakan cara ini untuk memaksa aku deketin Rifki dan Arin. Beta dengan sadar dan tanpa ada.
Paksaan. Beta mau minta maaf atas perbuatan beta sama ale. Dan memutuskan untuk tidak memperpanjang masalah ini demi kepentingan dan perdamaian Negara Kesatuan IPA IPS. Beta juga.
Sudah berniat baik menyelamatkan dan membawa beta ke rumah sakit.
Asli, kenapa sih si Nadif segampang itu minta maaf sama Aldino?
Padahal kan dia tahu sendiri, Aldino sama gengnya itu licik.
Lo ngapain nelfon gue dan ngajak gue ke sini?
Vin, pertandingan kita belum selesai.
Gak masalah kan?
Kalau lo lanjutin sama gue sekarang.
Gak mungkin banget Vero nelpon gue cuman mau ngajak main basket doang.
Setelah kejadian kemarin.

sampai itu dua niat pengala
Hai Sel.
Lagi sibuk ya?
Sebenarnya aku video call kamu.
Aku mau ngasih tahu.
Kalau aku tuh mau berdamai sama Nadif.
Dan gak perpanjang lagi masalah antara anak IPA dan IPS.
Terus gimana, kamu udah ngajak anak IPS buat ketemu belum?
Belum sih, Sel. Aku bakal ngelakuin hal itu.
Asal kamu bantu aku buat ngelakuin sesuatu juga.
Kamu harus bersedia menjadi wakil ketua OSIS.
Kenapa sih Aldino maksa banget buat gue jadi wakil ketua OSIS?
Tapi kalau gue gak nurutin kemauannya.
Berarti dia bakal terus-terusan ribut nih sama anak IPS.
Sel, gimana? Kamu bersedia kan?
Maksud gue kayak syarat yang lo kasih ke gue itu.
Gak ada hubungannya sama masalah yang ada sekarang gitu, ngerti gak sih?
Justru Sel, dengan kamu terima tawaran aku ini.
Masalah kayak gini gak akan terjadi lagi, Sel.
Kamu bisa bantu aku buat wujudin semua niatan aku, Sel.
Untuk menyatukan anak IPA dan IPS.
Dan menghapuskan semua peraturan yang gak masuk akal.
Yang udah menjadi turun-temurun di sekolah ini, Sel.
Gue juga capek banget tiap hari harus ngadepin permasalahan antara IPA IPS.
Aku paham, kamu pasti raguin aku, Sel.
Cuma aku tuh udah capek banget, Sel.
Sama semua masalah antara anak IPA dan IPS.
Ya, meskipun emang gak mudah sih, Sel ya.
Karena emang udah mengakar sama semua anak IPA dan IPS.
Makanya aku butuh bantuan kamu, Sel.
Aku yakin kita pasti bisa membuat sekolah jauh lebih keren dan asik kalau kita berhasil.
Gimana, Sel? Kamu bersedia nggak?
Kalau ada manusia nanya, itu dijawab.
Lu udah diajarin ngomong kan?
Di zaman maju seperti sekarang.
Teknologi udah maju.
Mau damai apa enggak?